Aktivitas mudik warga mulai terasa di Stasiun Gubeng, Surabaya, Jawa Timur.
Para pemudik ini memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari kepadatan penumpang saat libur Lebaran.
Stasiun kereta api Gubeng, Surabaya mulai dipadati calon penumpang pada Senin pagi.
Hal ini terjadi setelah pemerintah melonggarkan sejumlah aturan mudik.
Calon penumpang kini tidak lagi diwajibkan menunjukkan hasil negatif tes PCR atau antigen.
bila telah disuntik vaksin COVID-19 dosis kedua hingga ketiga.
Selain itu, mereka memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari lonjakan jumlah penumpang pada masa mudik Lebaran.
Pemudik di Stasiun Gubeng didominasi oleh penumpang yang menuju sejumlah kota di Provinsi Jawa Timur.
Namun tak sedikit pula pemudik yang menuju beberapa daerah di luar Jawa Timur.
Meski ada kenaikan jumlah penumpang, PT KAI Daerah Operasi 8 Surabaya menjamin tiket kereta api untuk mudik Lebaran saat ini masih tersedia.
Saat penjualan dibuka pada 1 April lalu,
PT KAI Daops 8 sudah menjual 12.113 tiket kereta untuk Lebaran.
KAI Daop 8 Surabaya mengingatkan masyarakat agar selalu mematuhi protokol kesehatan saat menggunakan angkutan.
Kok ambil mudik lebih awal? Ya biar nggak apa ya, kalau deket-deket Lebaran kan pasti rame, terus banyak kerumunan. Ya kalau bisa itu saya menghindari kerumunan kayak gitu. 1 April, tiket yang telah terpesan oleh masyarakat pada masa angkutan Lebaran itu sebanyak 12.113 tiket.
Pada periode keberangkatan mulai tanggal 22 April sampai dengan tanggal 30 April 2022 atau 5,7 dari total yang disediakan.